Gue tuh mau kerja di sini lagi.
Karena gue pengen tunjukin ke semua orang kalau orang kayak gue tuh bisa kayak lo.
Tapi belum tentu orang kayak lo bisa kayak gue.
Naik mobil mewah, shopping, belanja, pokoknya semuanya kayak gitu deh.
Sombong banget sih lo. Udah sombong tetap aja sombong ya.
Apalagi takut ditinggal.
Bukan, gue pengen lo ngizinin gue nginep di rumah lo lagi.
Lo nggak mikir pakai otak, mikirnya pakai dengkul.
Tapi lo yang ngerjain gue kan?
Lo gak usah nuduh deh.
Tapi lu punya niat jahat kan?
Apa kabarnya ya office girl yang baru itu?
Kok sampai sekarang nggak ada laporannya sih beresin gudang?
Bagaimana? Udah selesai? Ah, apa ini? Ah, wajahku. Obi! Laura!
Emang keterlaluan. Kalian apa ini gudang ya?
Kok jadi berantakan kayak begini? Hah? Kenapa?
Bu, ini bukan salah aku, salah Opi.
Lo duluan yang mulai.
Kalian berdua bisa aja salah-salahan.
Kalian berdua harus tanggung jawab.
Kalau kalian tidak mau saya aduin ke Pak Ronald.
Kalian harus tanggung jawab. Gaji kalian akan potong.
Ya udah, aku nggak mau ngapa-ngapain. Ibu kasih tahu aja ke Pak Ronald. Emang aku takut?
Berani kamu ya? Kamu pikir Pak Ronald itu siapa?
Dia itu pemilik perusahaan ini.
Kalau kamu ngomong sama Pak Ronald, bukan hanya gaji kamu yang akan dipotong.
Tapi kamu juga akan pecut.
Gak takut tuh.
Kamu beresin gudang ini semua sampai selesai.
Dan kamu lembur sampai jam 7 malam.
No way!
Opi gimana? Dia harus kerja juga.
Opi temanin kamu.
Hah? Temenin doang? Tapi kan yang salah kan Opi.
Jadi, Opi hanya temanin kamu sampai jam 7 malam.
Ibu curang, ibu nggak fair, ibu nggak adil, aku nggak peduli, nggak mau.
Eh, kamu masih ngelawan?
Saya tambah hukumannya. Selain beresin ini gudang, beresin seluruh ruangan
Ih, apaan sih lo? Makanya jadi orang jangan sombong dong.
Gue tuh bukan sombong. Tempat ini tuh punya daddy gue.
Pak Ronald tuh daddy gue, jadi terserah gue mau ngapain.
Oh, jadi mentang-mentang bokap lo yang punya perusahaan ini.
Jadi lo bisa pakai kekuasaan dia sesuka hati lo.
Of course, it's me.
Tapi kayaknya sebagai anak baru,
Lo emang pantes deh dapat hukuman kayak gini.
Udah deh, mendingan cepetan kerja.
Daripada dimarahin lagi sama Bu Rosa, ntar hukumannya bisa lebih berat.
Atau gue panggil nih.
Oke, gue kerja.
Harusnya kita nggak perlu khawatir sama Opi.
Kalau perbuatan kita terbongkar.
Karena yang berhak atas harta kekayaan Fadil.
Jadi Ranggalah yang seharusnya kita lenyapkan.
Tapi kenapa dengan Opi, Pak?
Dia kan juga anak Fadil.
Walaupun dia perempuan.
Dia masih punya hak atas harta warisan, Pak.
Ya. Tapi kamu masih ingat nggak?
Opi itu bukan anak kandungnya Fadil.
Dia anak angkatnya Fadil yang dipungut dari bayi.
Ya, pada saat itu Rangga baru berusia 2 tahun.
Dia nggak tahu kalau Opi itu bukan adik kandungnya.
Ya. Jadi Opi tidak berhak.
Tapi biar bagaimanapun juga, Opi itu sudah terdaftar jadi anak Fadil, Pak.
Jadi dia masih berhak atas harta warisan.
Kalau kita bisa mainin Opi, kita jangan pakai cara kasar seperti kemarin.
Kita pakai cara yang halus, yang halus.
Sampai Opi tidak merasa bahwa perasaannya kita mainkan.
Kasian juga tuh anak.
Gara-gara gue dia jadi kena hukuman berat kayak gini.
Pasti pada pegel-pegel tuh badannya.
Tapi ini kan pelajaran juga buat dia.
Lagian sering ngerjain gue sih.
Tapi kenapa juga dia mau jadi pesuruh kantor kayak gue gini ya?
Eh. Udah minggir sana.
Belum selesai nih, nanti lo acak-acakin lagi.
Gue tuh cuma mau nanya.
Kenapa sih lo mau disuruh kerja jadi cleaning service kayak gini?
Secara lo itu kan ratu mall, ratu kecantikan, anaknya Pak Ronald lagi.
Masa mau sih terima kerja kayak ginian?
Lo pengen tahu jawabannya?
Apa kasih tahu aja ya, kalau aku kerja gini sebagai persyaratan aku nggak jadi ke pesantren.
Dan aku harus jauhin Rangga.
Tapi nanti Opi tahu lagi aku jadian sama Rangga.
Tapi gimana nanti reaksinya Opi kalau dia tahu aku jadian sama Rangga?
Biar mereka adik kakak, Rangga jauh lebih baik daripada Opi.
Tapi Rangga juga miskin.
Gue tuh mau kerja di sini lagi karena gue pengen tunjukin ke semua orang kalau orang kayak gue tuh bisa kayak lo.
Tapi belum tentu orang kayak lo bisa kayak gue.
Naik mobil mewah, shopping, belanja, pokoknya semua kayak gitu deh.
Udah sombong tetap aja sombong ya.
Apalagi takut ditinggal.
Gak salah denger nih gue.
Lo anaknya Pak Ronald minta izin untuk tetap tinggal di rumah gue.
Pi, gue gak punya tempat tinggal lagi, please.
Enggak, Ra. Nggak akan gue izinin.
Bahkan gue tuh baru mau bikin syukuran tau gak atas kepergian lo.
ra sekali enggak tetep enggak
Untuk kali ini.
Tapi saya tidak mau mendengar lagi kamu berhubungan dengan Laura.
Kalau sampai kamu melakukannya,
Nggak akan ada maaf dari saya.
Gue selalu ingat dia.
Aku gak bisa melupain dia.
Ra, kenapa sih kamu begitu spesial buat aku?
Kamu membuat aku mikirin kamu terus.
Gimana bisa aku ngelupain kamu, Ra?
Kamu kenapa ada di sini dan kenapa pakai baju ini?
Aku tuh jadi cleaning service di office-nya Daddy.
Biarpun aku males ya, ya udah deh, whatever.